Di sini Felix punya teman nggak, Pak, ya?
Saya bisa ketemu?
Tapi sekarang kamu harus ke ruang pemeriksaan dulu.
Untuk diperiksa oleh petugas.
Lalu kamu tunggu di ruang kunjungan.
Kalau begitu saya langsung ke sana ya, Pak.
Dan tidak terdeteksi sama sekali orang.
CCTV rumah saya sempat mati 5 menit.
Orang ini sangat tahu seluk beluk rumah saya.
Kemarin waktu saya pulang dari Bandung.
Ada yang menaruh bangkai ikan busuk.
Ikan busuk, Mbak.
Dan tidak terdeteksi sama sekali orangnya.
CCTV rumah saya sempat mati 5 menit.
Orang ini sangat tahu seluk-beluk rumah saya, Ren.
Atau kamu di rumah saya.
Selain ke ruang kerja saya.
Saya cuma ke ruangan Bapak aja.
Dan memang saya dengar.
Ada suara dari
Kamar Bu Rosa, Pak.
Karena saya takut lancang.
Kalau tiba tiba masuk ke kamar Bu Rosa, Pak.
Apa benar yang dikatakan Randy?
Atau dia malah sedang berbohong ke gue.
Tapi sepertinya.
tidak dapat main badan
Ada.
tapi gegari aku
Karena sekarang Michi aman di rumah sakit.
Ada orang kepercayaan gue.
Buat jagain dia di sana.
Masih ingat sama saya, Pak?
Tumben kamu ke sini nggak?
Jangan-jangan kamu kangen di penjara ya?
Astagfirullahaladzim, amit amit, Pak.
Saya ini udah tobat.
Udah jadi orang yang jauh lebih baik.
Terus kamu ke sini ada perlu apa?
Mau tanya mengenai.
Napi yang belum lama ini meninggal.
Kenapa sama Felix?
Dulu kan kamu beda blok sama dia.
Saya mau ketemu sama keluarga Felix.
Saya boleh minta alamatnya?
Kalau soal data pribadi itu kami nggak bisa ngasih ke orang lain.
Tanpa seizin keluarganya.
Apa perlu kami kasih tahu keluarga?
Kalau tanya keluarga.
Mereka pasti curiga terus kabur.
Felix punya teman nggak, Pak, ya?
Saya bisa ketemu?
Tapi sekarang kamu harus ke ruang pemeriksaan dulu.
Untuk diperiksa oleh petugas.
Lalu kamu tunggu di ruang kunjungan.
Kalau begitu saya langsung ke sana ya, Pak.
Lo gak perlu tahu siapa gue.
Gue gak tau lo.
Dan lu juga gak tau siapa gue.
Sekarang gue datang ke sini.
Gue mau tanya.
Sorry deh, kalau masalah itu gue nggak ikut.
Gue gak ikut-ikut karena gue masih pengen hidup.
Pak, Pak, Pak.
Dia benar-benar takut.
Apa jangan-jangan kematian Felix ada hubungannya dengan orang yang teror keluarga Al?
Tante, Pak Nino.
Tumben Tante ikut.
Iya, jadi rencananya nanti kita mau nengokin.

Ya.
Mama sama papa tunggu di sini aja dulu ya.
Aku meeting bentar.
Catherine, kita ke ruangan meeting.
Saya bantu, Pak. Nggak usah.
Saya bisa sendiri.
Mama tinggal ya.
Kayaknya Nino semangat sekali ya.
Mudah-mudahan meetingnya lancar, sukses.
Silahkan.
Pak.
Saya mau nanya sekarang jam berapa?
Jam 8 tepat, Pak.
Syukur alhamdulillah.
Kita tepat waktu.
Sepertinya mereka sangat tepat waktu juga.
Permisi ya, Pak.
Selamat datang, Pak Irfan.
Owner dari PT El Nino Gemilang.
Kebetulan beliau sudah menunggu.
Gak usah, Pak Nino.
Saya aja yang nyamperin.
Saya dengan El Nino Prasetya.
Silahkan duduk, Pak Irfan.
Ya.
eh ada telepon
Saya punya peraturan baru untuk kalian semua yang ada di rumah.
Selama saya tidak ada di.

Tidak boleh ada yang masuk rumah kecuali kamu dan juga Riza.
Yang lain tetap di luar.
yang lain tetap di luar
Mau paham sampai sini kan?
Paham, Pak Bos?
Setiap ada kiriman makanan atau paket apa pun yang masuk ke dalam rumah.
Kamu yang antar ke dalam.
sebelum kamu ada di rumah
kamu harus mengambil alihkan